Pembalap dari tim Pata Yamaha Toprak Razgatlioglu tampil dominan hingga menjadi juara umum di sirkuit Mandalika sepanjang akhir pekan.
Toprak menyapu bersih seluruh sesi dengan poin tertinggi.
Namun, hal itu tak mampu membendung Alvaro Bautista yang akhirnya berhasil mengunci gelar juara dunia.
Bautista yang unggul 66 poin di atas Toprak yang ada di tempat kedua dengan raihan 487 poin langsung dinobatkan sebagai juara dunia tahun 2022.
Selisih 66 poin yang ada pun sudah tak mungkin bagi Toprak untuk mengejar ketertinggalannya di ronde final World Superbike yang akan digelar di sirkuit Phillip Island, Australia.
Bagi Alvaro Bautista, gelar juara dunia di ajang World Superbike ini merupakan gelar juara dunia pertamanya.
Di sepanjang karir kelas balap yang pernah dijajal mulai dari GP250, MotoGP, dan juga World Superbike.
saya mencoba melakukan yang terbaik setiap kali saya berjalan di motor jadi pada akhirnya ini adalah konsekuensi dari semua kerja di belakang
Sementara itu, Toprak Razgatlioglu yang menjadi juara umum seri Mandalika harus memberikan gelar juara dunia yang sebelumnya diemban sejak 2021 untuk diberikan kepada Bautista.
Toprak menyatakan dirinya akan terus mempersiapkan diri guna menghadapi balapan terakhir di Australia dan juga menyiapkan fokus untuk balapan di musim depan. I say, Alhamdulillah, I win three times this weekend, and Muslim country, and I'm also Muslim. I'm very happy for the winning this circuit. And not easy weekend, very hot condition. Everybody not easy riding, but anyway, we take a three.
Congratulations Alvaro and Ducati, and very strong season and for everybody because we are every race fighting.
Meski secara umum Alvaro Bautista telah mengukuhkan diri sebagai juara dunia World Superbike 2022.
Sejumlah rider seperti Toprak Razgatlioglu dan juga Jonathan Rea masih akan melakukan pertarungan untuk memperebutkan.
Siapa yang akan meraih peringkat runner-up di balapan final yang akan digelar di sirkuit Phillip Island, Australia pada akhir pekan mendatang.
Sementara, promotor penyelenggaraan World Superbike telah merilis kalender sementara untuk musim balap 2023 mendatang.
Sirkuit Mandalika akan kembali menjadi tuan rumah World Superbike yang akan digelar pada Maret 2023. Albi Pratama, Baramaestro,